Perang Rusia-Ukraina berimbas pada sanksi anggota sekutu Amerika kepada Rusia yang bisa memperkeruh perekonomian global.
Ini memperumit posisi Indonesia sebagai pemegang Forum Ekonomi Negara-Negara 20 Besar Perekonomian Dunia atau G20.
Sebelum bertolak ke Washington DC, Amerika Serikat, Presiden Jokowi mengatakan bahwa dalam pertemuan tingkat tinggi KTT ASEAN Amerika Serikat,
Ia akan bertemu dengan Kongres Amerika, CEO perusahaan besar, dan Presiden Joe Biden.
Pertemuan ini diharapkan dapat membawa kerjasama ekonomi kawasan yang inklusif dan saling menguntungkan.
Indonesia saat ini memegang koordinator kemitraan ASEAN Amerika Serikat periode 2025.
Indonesia berharap KTT khusus ini akan menghasilkan kerjasama yang
Dapat berkontribusi bagi perdamaian, bagi stabilitas, dan bagi kemakmuran di kawasan.
Sebagai koordinator kemitraan ASEAN Amerika, Indonesia menurut Presiden memiliki tanggung jawab menciptakan kawasan yang damai.
Stabil, dibalut kerjasama ekonomi yang saling menguntungkan.
Kesempatan bertemu Presiden Amerika Joe Biden ini juga diharapkan dapat menjelaskan posisi Indonesia sebagai pemegang presidensi.
Terkait perang Rusia-Ukraina, posisi Indonesia seolah ditekan Amerika dengan diancam memboikot jika Rusia diundang dalam KTT G20 di Bali mendatang.
Nah, di sini pentingnya Bapak Presiden melakukan pertemuan secara bilateral dengan Presiden Joe Biden.
Ada tiga hal yang perlu disampaikan oleh Bapak Presiden.
Pertama adalah menjelaskan posisi Indonesia dan kesulitan Indonesia kalau Indonesia mengikuti posisi Amerika Serikat.
Yang kedua adalah Bapak Presiden tentu berharap bahwa Presiden Joe Biden akan bisa hadir di KTT G20 bulan November nanti.
Ini harus dilakukan lobby-lobby tingkat tinggi, memastikan bahwa Joe Biden akan hadir.
Karena apa? Ini akan berpengaruh pada negara-negara sekutunya.
Nah, kalau misalnya nanti hadir, lalu Presiden Joe Biden akan walk out karena delegasi Rusia akan menyampaikan pandangan.
Ya, yang dipimpin oleh Presiden Putin, ya silahkan saja kalau misalnya itu yang beliau kehendaki.
Yang penting adalah kehadiran dari Presiden Joe Biden.
Yang ketiga, tentu Presiden juga bisa menyampaikan kepada Presiden Joe Biden bahwa pertemuan di Bali nanti ini menjadi hal penting bagi perekonomian dunia.
Menurut Hikmahanto Juwana, Indonesia perlu menegaskan posisi politik.
ketiga tentu presiden juga harus menegaskan posisi politik